Aduh. Tangkap, aduh. Kalau tuyulnya tembus gimana? Aku makin takut. Aja.
Gokil, enak banget aku. Kamu aja lah.
Loh, nggak bisa dong kalau kita berdua nanti Ustazah Jihan sendirian ditemenin tuyul lagi.
Kamu dong, enak aja. Enggak, mendingan berdua kalau mau.
Enggak dong, kan Ustadz Fahri lebih tua daripada saya.
Hei, ini bukan masalah tua.
Masalah berani nggak beraninya.
Kalau masa percintaan, aku berani.
Tapi kalau masalah setan, mending kamu aja, Mus.
Emang saya dukun apa?
Mesti kamu tuh rusak semuanya.
Kok jadi saya sih Ustadz Fahri?
Gokil. Ada apa sih, Mus?
Tadi ada yang nabrak.
Wah, Ustadz Fahri udah tahu di bawah pohon begini main nabrak-nabrak aja.
Kasih jadi parno.
Walah, gitu doang aja kok ngagetin aja.
Ya kaget, lagi aneh-aneh aja sih.
Masa kita disuruh ngecek yang lagi ulang tahun?
Ulang tahun gimana?
Pada ngapain sih?
Nggak ada loh.
Aduh, oh jangan nabrak lagi, ntar saya kaget lagi.
Enggak lah, aku orang pemberani, strong.
Ada apa sih, Pak Ustadz?
nggak ada apa apa
Apa?
aduh aduh aduh
Satu.
Aduh.
Aduh.
Mus, mus, mus.
Aduh, hei, hei, hei, hei. Ada.
uh uh uh
Aduh, astagfirullahaladzim, pade, pade.
Lagian Pak De itu kebiasaan ya.
Pakai sarung dikerudungin gitu.
Kenapa sih, Pak De?
Di mana-mana kalau kedinginan masuk kamar, Pak De.
Orang puasa juga berisik ganggu ganggu saya.
Kita dapat laporan.
Di bawah pohon ada tuyul.
Begitu kita lihat.
Ya, mana nggak ada tuyul.
Jangan bikin serem.
Kebelet buang air lagi.
Tiba-tiba banget ya.
Pasti dia mau nyamperin Dek Jihan.
Sama siapa nih?
Kalau ada tuyul baca apa ya Ustaz?
Oh, surat Al-Kabur.
Neko-neko kal.
Kata Simbo.
Kon iku ojo percaya.
Ambek sing namanya makhluk halus.
Itu ya cuma tahayul, Kal.
Daripada mikirin tuyul.
Mendingan kita ini tadarus.
Kan tadarus itu menenteramkan hati.
Bukan malah mikirin tuyul.
Kata si
Namanya juga penasaran, Il.
Tapi bener juga kata kamu.
Tapi aku juga penasaran.
Nah, gitu dong dari tadi.
Kalau kayak gini aku ada pantun nih, Kak.
Kalau mau sholat pakai sajadah.
Daripada mikirin tuyul.
Mendingan kita ibadah.
Ini baru pantun.
Ini bener nih.
Udah aku juga deh.
Kamu tuh mau pulang.
Tidur di mana ya?
Mau masuk kamar orang.
Alhamdulillah.
untuk rumah dua
Sirahe saya gondol. Gundul pacul. Eh, salah. Kok malah jadi nyanyi? Ya, habis kamu ngomongin gundul.
Aku jadi keingetan dulu pacul. Maksudnya kepala botak. Apa jangan-jangan?
Di mana-mana sih? Kan kamu tuyulnya, kenapa takut? Iya. Ah. Tuyul. Tuyul, tuyul, keluarin, keluarin, keluarin. Keluarin yuk. Keluarin. Merasakan sensasi bawangnya. Aduh, aduh, sakit. Salah. Apaan sih ya? Aduh. Berhasil, berhasil. Ayo, kita kejar, kita kejar. Let's go. Aduh, kau, kau, kau, nyantol, nyantol. Siapa yang pindahin kursi ya sih?
merasakan sensasi bawangnya aduh aduh sakit
Itu takut sama Lukman. Oh, Man, jangan ngebahas dulu.
Nanti kalau tuyulnya datang gimana?
Kamu mau. Bener bener bener. Tuh yang ada.
Tembus kan? Allah Akbar. Makin ngeri, makin ngeri. Mama. Udah langsung kejar. Kejar sana. Bukan bener tuyul datang. Aduh. Buruan tangkap, aduh.
Kalau tuyulnya tembus gimana? Aku makin takut. Aja. Tuyulnya tembus kan? Allah Akbar. Makin ngeri, makin ngeri. Mama. Udah langsung kejar. Kejar sana.
Mau lari ke mana lagi ya? Malah kardusnya berat banget.
Sama tuyul aja takut. Astagfirullahalazim. Kayak nggak percaya sama Allah aja. Mereka tuh.
Begitu-begitu takut sama manusia.
Tapi iya kayak yang di TV-TV yang polisi-polisi itu ya. Jangan-jangan bom.
Beli.
Astagfirullahaladzim.
Kayla, Putri, Ajeng, sekarang kan udah larut malam. Lebih baik kalian balik lagi ke kamar.
Terus istirahat ya.
Dan atuh lagi, Neng, jangan lupa kalau pada mau tidur baca doa biar tidurnya nyenyak, ngorok.
Oh iya Positi, gimana kalau buat malam ini Positi temenin kita?
Please. Setuju banget itu boleh, Mpok, please.
Siap, pokoknya nih malam Positi temenin kalian bobo ya.
Sobri, Lukman, Haikal, Ismail.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Tuyul tuh ada, Pok.
Itu saya lihat di bawah pohon.
Ada kardus kotak.
Nah, itu bom Ustadz, saya pikir Ustadz.
Ya udah kalau gitu gimana kalau kita cek aja langsung sekarang ke bawah pohon itu?
Ada apa sih ini?
Kita udah tangkap.
Tapi pas kita mau bawa ke sini.
Tuyul kok takut sama saya?
Mau nyamperin tuyul tuh ngapain?
Lagian tuyul kok bisa dilihat ya, Pak De?
Iya, nggak mungkin lah.
Ciri-cirinya kayak apa?
Dia botak, tingginya sehaikal, habis itu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Botak, tingginya suka.
Bener, cakep adik.
Pakde tahu.
Kenapa?
Kenapa Pak?
Kesurupan.
Ilaha illallah.
Kenal sama tuyul?
Dia itu nyelamatin kardus saya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Tunggu, tunggu.
Emang kenapa kardusnya?
Itu kerdus saya yang ketinggalan dibawa sama si Otong.
Isinya minyak goreng yang dikasih positif.
Berarti bukan bom.
Berarti salah tuh Pak Herman tuh. Salah, Pak.
Ya.
Pikirkan bom Ustadz Fahri yang kayak di TV-TV.
Udah sekarang begini aja Pak Ustadz.
Biar saya yang nyelesain.
Udah saya pamit tuh.
Kok jadi kayak otong?
Udah, berarti sekarang permasalahan selesai.
Kardus itu ternyata belanjaannya positif sama Pak De.
Dan tuyul itu tidak ada.
Kalian udah paham sekarang, Pak Imtom?
Ya udah kalau gitu bubar aja ya.
Pak Herman, terima kasih infonya.
Ya, Pak Arman. Yuk.
Ya ke pos dong.
Sebelum Otong pulang.
Pak D udah siapin makanan istimewa buat Otong.
Sebagai ungkapan terima kasih Pak.
Pasti enak lah.
Makanan pada ke mana?
Jangan-jangan emang beneran ada.